Malu, Ceng. Tapi takut sama Mas Suha.
Takut atuh Kang, namanya juga ganggu suami orang.
Sebentar ya, Kang.
Makasih ya, Tin.
Yang suasananya udah jadi gak enak, udah gak asik.
Saya pulang dulu ya.
Suhu badannya.
Di dalamnya panas, dokter.
Tapi luarnya nggak panas.
Coba deh, Sus, kamu periksa tekanan darahnya ya.
anda bisa tetap berjaga jaga
Ibu ingin kamu membaca buku ini.
Buku kumpulan cerita anak-anak.
Ini ceritanya bagus.
Cerita tentang burung yang jatuh dari sarangnya.
Kemudian dipelihara oleh kura-kura.
Normal, Pak Ustadz?
Penyakit saya seperti sudah mengenal bu dokter.
Begitu bu dokter datang.
Nanti Bu Dokter pergi.
Mungkin Pak Ustadz itu hanya butuh istirahat saja.
Banyak yang harus saya urus.
Semua warga butuh saya.
Tapi Pak Ustadz kan harus tetap menjaga kesehatan.
Ya kalau itu perintah dari dokter.
Jadi begini Pak Ustadz.
Maksud kedatangan saya itu ke sini.
Untuk meminta bantuan kepada Pak Ustadz.
Selaku ketua RW.
Supaya mengajak semua warga di setiap RT-nya.
Untuk melakukan kerja bakti.
Seperti membersihkan solokan.
Dan juga genangan air.
Supaya kita itu terhindar dari penyakit demam berdarah.
Begitu, Pak Ustadz.
Ini brosur tentang penyakit demam berdarah, Pak Ustadz.
Gejala-gejala dan pencegahannya.
Tolong dibagikan ke semua RT.
Ditempel di semua tempat.
Agar semua orang bisa membacanya.
Nanti saya sebarkan.
Kalau gitu terima kasih sekali ya Pak Ustadz.
Kami permisi dulu.
Kok Entin tuh malah milihnya.
Si muka becek daripada Akang.
Kang Aceng kan udah punya istri atuh, Kang.
Eta mah bukan alasan yang bagus atuh, Tin.
Akang teh serius sama kamu.
Akang tuh bener-bener sayang pisan sama kamu.
Iya, Pi, belajar di rumah Febri.
Ya, Papi ngopi dulu sebentar, habis itu langsung pulang ya.
Kalau gitu Edward duluan ya.
Tuh Kang, lihat.
Anaknya mau berangkat belajar.
Ini malah bapaknya gombalin perempuan.
Edward kan masih sekolah.
Belum ada pelajaran gombal.
Ujang garuk deui, Ujang garuk deui.
Ngegangguin aja kamu, Jang. Ah.
Justru saya teh senang Aceng ada di sini.
Warung teh jadi rame.
Centin juga suka kangen kalau Aceng nggak ada.
Oh, berarti Entin pacaran sama Mulyadi teh pelarian.
Karena saya belum nembak-nembak Entin ya.
Kang Aceng mah nembaknya tiap hari.
Tapi nggak pernah dapet, Cek.
Jeniper kelihatannya kurang suka sama Bu Guru Yola tuh, Kum.
Iya, apa dia dihasut sama Kang Dadang ya?
Kang Dadang kan gak suka juga sama Bu Guru Yola.
Gak suka bagaimana?
Ya saya nggak tahu atukum.
Tanya aja sama Kang Dadang.
Maksudnya Jennifer sama Bu Guru Yola tidak suka bagaimana?
Oh, Jennifer itu nggak pernah senyum sama Bu Guru Yola.
Tapi Bu Guru Yolanya tuh suka sama Jennifer.
Selalu senyum sama Jennifer gitu, Kum.
Setelah besar, burung tak pernah mau belajar terbang.
Ia tak mau meninggalkan kura-kura.

Merasa kura-kura adalah ibunya.
Hingga pada suatu hari, datanglah seekor ular.
Ular itu kemudian menangkap burung yang tak bisa terbang itu.
Sudah, Bu Guru.
Ibu guru ibaratkan kura-kura itu seperti Papa Jennifer.
Dan burung itu seperti Jennifer.
Bukan, Bu Guru.
Mencintai papa itu bukan berarti Jennifer itu harus menjadi seperti papa.
Bu Guru.

Ibu Guru Yola pulang dulu ya.
Sampai ketemu lagi ya.
Entin teh sebenarnya suka sama saya, Jang.
Cuma malu untuk terus terang.
Ih, Kang Aceng kepedean.
Entin teh bukan malu, Ceng.
Tapi takut sama Mas Suha.
Namanya juga ganggu suami orang.
Kang Mul mau ngopi?
Sebentar ya, Kang.
Makasih ya, Tin.
Suasananya udah jadi gak enak.
Udah gak asik.
Saya pulang dulu ya.